Setelah melakukan pemeriksaan berhari-hari dengan diperkuat alat bukti.
Kepolisian Resort Jember Kamis pagi menetapkan dua orang tersangka dalam kasus pembunuhan yang mayatnya dipendam.
Dan dicor setebal 25 cm di bawah musola dalam rumah.
Ibu dan anak Busani dan Bahar yang berhari-hari menjalani pemeriksaan di Satuan Reserse dan Kriminal Polres Jember.
Kamis pagi ditetapkan sebagai tersangka.
Ini diperkuat alat bukti yang ditemukan di lokasi penggalian seperti besi linggis, cangkul, dan pakaian korban.
Aksi pembunuhan dilakukan diduga berlatar belakang dendam dan rebutan warisan.
Korban yang merupakan petani kopi ini setiap tahunnya memperoleh hasil panen yang cukup menggiurkan.
Mengungkap teka-teki untuk pelaku daripada korban inisial S.
Di mana pelakunya adalah
Istri sendiri dan anaknya.
Yaitu istri inisial B dan anaknya berinisial B.
Atau lebih tepatnya lagi untuk memudahkan BHR.
Jadi tentunya kedua pelaku ini melakukan pembunuhan secara berencana.
Yaitu dilakukan pada akhir bulan Maret 2020.
Motif dimungkinkan adalah yang pertama memang adanya dendam.
Sebuah asmara dan juga perebutan warisan.
Karena korban saudara S ini bisa mendapatkan untuk penghasilan yang cukup signifikan.
Kita tentunya menggiurkan kepada kedua.